Ke sorotan lainnya, Saudara. Polda Jawa Barat siap menghadapi pra-peradilan.
Yang akan diajukan Pegi Setiawan atas penetapan tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 2016 silam.
Dirreskrimum Polda Jawa Barat, Kombes Surawan mempersilahkan kuasa hukum mengajukan pra-peradilan dan Polda siap menghadapinya.
Surawan menambahkan tudingan salah tangkap Saka dalam kasus pembunuhan Vina dan Eki tidak perlu dibesarkan karena sudah diputus pengadilan.
Sebelumnya, tim kuasa hukum Pegi sedang mengumpulkan saksi kunci untuk membuktikan Pegi Setiawan ada di Bandung pada malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki.

itu sudah kondisi jadi saya kira itu tidak perlu dibesarkan lagi
Sebelumnya polisi mengungkap peran Pegi Setiawan yang disebut otak pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon.
Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Jules Abraham menyatakan Pegi berperan menganiaya, memperkosa Vina dan membunuh sejoli Vina Eki pada 2000.
Peggy beberapa kali menggelengkan kepala.
Dengan keterlibatan dirinya dalam kasus pembunuhan itu.
Dan menyabetkan samurai pendek berbentuk pipa ke korban Rizky dan memukul korban Vina dengan menggunakan tangan kosong.
Mengenai hidung sampai mengeluarkan darah di TKP.
Lalu mengangkat korban Vina ke dekat korban Rizky.
Kemudian mencium dan memegang anak Vina di TKP.